Reni adalah seorang driver ojol yang biasa beroperasi di sekitar stasiun Kebayoran.
Jakarta Selatan. Setiap hari, ibu dua anak ini biasanya mengangkut penumpang dari
Pukul 9 pagi hingga 8 malam. Reni memutuskan menjadi pengemudi ojol untuk
Membantu ekonomi keluarga pada 2016. Karena desakan ekonomi kala itu, Reni dan suaminya.
Yang saat ini bekerja sebagai pegawai toko kelontong terpaksa menjual rumah serta tinggal.
Menumpang di lantai 2 rumah orang tuanya yang berada di daerah Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Malam hari sepulang bekerja, Reni berkumpul dan bercengkrama dengan suami serta dua buah hatinya.
Gabriel dan Ania. Akibat pandemi, pendapatan keluarga yang ia bina sejak 18 tahun lalu semakin
Turun. Namun Reni punya prinsip, materi bisa dicari, tetapi keluarga tetap nomor satu. Saya kalau buat.
Berjuang buat di jalanan, saya ingat, oh buat anak itu, buat anak, buat keluarga gitu Pak. Nyari duit, jadi.
Kita kerja keras di jalanan ya mikirnya buat keluarga gitu kan. Ya buat siapa lagi nyari duit kan.
Keluarga gitu. Bagi saya gitu kan. Harta bisa dicari, Pak. Kalau keluarga kan ibaratnya nomor satu. Ngambil rapotnya per 10 orang, per 10. Berdasarkan survei BKKBN Pusat, kondisi ekonomi keluarga banyak terkena dampak pandemi COVID-19. 50% responden keluarga menyatakan telah menjual barang dan 19,8% responden rumah tangga telah berutang. Namun 97%
Saling menguatkan satu sama lain. Yang menarik bahwa peran ibu itu luar biasa. Jadi bagaimana di rumah tangga itu.
Membagi tugas antara suami istri bersama-sama melakukan pekerjaan itu luar biasa. Jadi lebih
sekitar delapan ratus sembilan puluh delapan persen mencegah supaya tidak terjadi konflik ya nah ini bagus kalau menurut saya jadi

Nah, ini bagus kalau menurut saya. Jadi keluarga di Indonesia ini cukup handal lah, keluarga di Indonesia dalam rangka menghadapi COVID.
Saya appreciate memang khusus kepada perempuan.
Reni memiliki sejumlah harapan pada Hari Keluarga Nasional kali ini.
Selamat Hari Keluarga Nasional untuk seluruh rakyat Indonesia. Semoga kita selalu sehat dan pandemi ini cepat berlalu. Selalu cintai dan sayangi keluarga kita.
Harapan Reni tersebut bisa jadi mewakili harapan jutaan keluarga lain di Indonesia.
Edi Dwirianto, Pranedia, Jakarta.